Demi mencegah persebaran virus COVID-19, PT Kereta Api Indonesia membatalkan 28 perjalanan kereta api dari Stasiun Gambir, Pasar Senen, dan Jakarta Kota.
Pembatalan perjalanan akan dilakukan dalam kurun 1 April hingga 1 Mei 2022.
Kereta api yang dibatalkan terdiri dari 17 kereta keberangkatan dari Stasiun Gambir, 9 dari Stasiun Pasar Senen, dan 2 dari Stasiun Jakarta.
Dan tujuan daerahnya ini berbeda-beda, ada tujuan Bandung, kemudian Cirebon. Sementara untuk tujuan daerah Jawa Tengah itu ada tujuan Yogyakarta, ada juga tujuan Kutoarjo, Tegal, dan juga Semarang.
Untuk tujuan Jawa Timur itu ada tujuan Malang dan juga Surabaya.
Tak ada pengalihan penumpang, namun refund dapat dilakukan melalui aplikasi KAI.
Akses serta loket stasiun pembatalan, yakni Stasiun Gambir, Pasar Senen, Jakarta Kota, Cikampek, Bekasi, Rangkas Bitung, Serang, dan Bogor Paledang.
Sementara itu, meski sudah ada imbauan untuk tetap tinggal di ibu kota, para calon penumpang tetap berangkat keluar Jakarta melalui stasiun Pasar Senen.
Calon penumpang akan pulang ke daerah seperti Jawa Timur, Yogyakarta, dan Jawa Tengah.
Alasan penumpang pun beragam, dari kepanikan akan jumlah kasus COVID-19 di Jakarta yang tinggi hingga karena kantor yang diliburkan.
Untuk itu, pihak Stasiun Senen memberlakukan pengecekan suhu tubuh dan penyemprotan disinfektan sebelum penumpang masuk ke ruang tunggu.
Tim Liputan CNN Indonesia.